Ya, sementara itu Partai Golkar telah menyusun kepengurusan harian maupun pleno.
Namun daftar kepengurusan yang beredar di publik ini justru menuai kontroversi.
Iya, adakah langkah serius dari Partai Beringin untuk mengembalikan upaya rekonsiliatif dan perubahan?
Berikut laporan Heranov Al-Bashir.
Dokumen daftar sementara pengurus Partai Golkar yang beredar di publik menuai sorotan dan disesalkan.
Jika nama-nama yang ada didaftarkan ke Kementerian Hukum dan HAM.
Maka ini dianggap sebagai pekerjaan rumah baru bagi Partai Golkar.
Setidaknya ada empat nama yang bermasalah beredar di publik.
Ketua Harian Nurdin Halid merupakan mantan terpidana kasus impor gula dan impor beras Vietnam.
Ketua Pemenangan Bidang Legislatif dan Politik Yahya Zaini yang tersangkut kasus video porno dengan artis dangdut Maria Eva.
Kemudian Ketua Bidang Pemuda dan Olahraga Fat Elvos.
Yang merupakan mantan terpidana kasus korupsi dana penyesuaian infrastruktur daerah.
Dan Ketua Pemenangan Pemilu Wilayah Jawa Timur Sigit Haryo Wibisono.
Yang merupakan mantan terpidana kasus pembunuhan PT Putra Rajawali Banjaran Nasrudin Zulkarnain.
Meski nama-nama yang beredar itu tidak resmi.
Namun anggota tim formatur Golkar Rumkono menyatakan nama-nama yang beredar itu adalah nama-nama yang benar.
Meski dalam tahap akhir dan masih tahap-tahap kajian.
Punya catatan-catatan buruk.
Ya, orang kan banyak aja yang punya kesalahan.
Kita tidak boleh lihat dari sisi itu.
Tapi dari produktivitas beliau selama ini.
Politisi Golkar yang juga mantan Caketum Mahyudin menyatakan bahwa daftar kepengurusan Partai Golkar belum sahih.
Ia menduga ada intimidasi dari pihak tertentu agar meloloskan nama-nama kepengurusan yang beredar di publik.
Mahyudin juga menyatakan bahwa ia pun sudah menyodorkan nama-nama dari pihaknya.
Dengan beredarnya kopian daftar nama-nama pengurus yang belum.
Valid itu adalah sekira upaya seseorang yang ingin mengintimidasi formatur.
Kepengurusan adalah hal yang penting karena selama hampir 2 tahun Golkar dilanda konflik kepengurusan.
Harapan Partai Golkar untuk menjadi partai masa depan ditentukan oleh indikatornya.
Yaitu orang-orang yang duduk di kepengurusan.
Konsultan politik Eep Saefulloh menilai bahwa sikap dari Partai Golkar tidak menunjukkan sikap yang serius.
Dengan nama-nama orang-orang yang masuk ke kepengurusan yang dinilai bermasalah.
Saya nama-nama yang masuk ke dalam kepengurusan Golkar untuk sebagian mencerminkan adanya satu kelangkaan yang serius di dalam Golkar.
Yaitu langkah otentisitas.
Otentisitas itu adalah situasi ketika orang hendak berubah, maka orang melihat dulu bahwa perubahan terjadi pada dia.
Nama-nama yang masuk ke kepengurusan Partai Golkar 2016.

Nama-nama yang akan masuk ke kepengurusan Partai Golkar inilah yang akan menentukan nasib dari Partai Beringin ini.